Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Senang sekali saya Mladia Rahma.
Hari ini kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya di studio ada Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Hari ini Ahilman, kita akan membahas tema yang sebenarnya
Sangat menarik dan ini sebenarnya dinanti-nanti juga.
Oleh para pemirsa Gapai Kemuliaan.
Karena edisi hari ini adalah Ahilman akan menjawab.
Pertanyaan-pertanyaan dari para pemirsa yang sudah masuk.
Dan juga email ya, Ahilman ya.
Nah, bagi Anda juga pemirsa yang juga
Masih memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan.
Pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera.
Di layar kaca. Kita langsung ke pertanyaan pertama.
Nah, pertanyaan pertama ini.
Datang dari Reni DJ di Malang.
Kita langsung bacakan ya Ahilman ya.
Apakah doa bisa mengubah takdir?
Jika iya, seberapa kuat doa itu?
Kemudian mengubah takdir manusia.
Sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sebelumnya terima kasih untuk
Pemirsa yang sudah bertanya.
Kepada CNN Indonesia.
Di Gapai Kemuliaan tentunya ini adalah.
Sesuatu yang membahagiakan untuk kita.
Apa yang kita hadirkan ini.
Diterima dengan baik.
Oleh masyarakat.
Dan tentunya juga kita berharap.
Berdoa kepada Allah.
Semoga lisan ini yang menyampaikan senantiasa.
Dibimbing dalam kebaikan.
Dan tentunya yang kita ucapkan adalah.
Sesuatu yang benar, yang baik.
Yang bisa menjadikan kita pribadi.
Yang makin lebih dekat dan taat kepada Allah.
Baik, pertanyaan tentang apakah doa itu.
Bisa merubah takdir? Jawabannya bisa.
Kita harus petakan dulu.
Tentang takdir itu sendiri.
Sebagaimana kita tahu bahwa takdir itu kan ada dua ya.
Yang pertama ada takdir mubram.
Yang kedua ada takdir mu'allaq.
Takdir mubrom itu adalah takdir yang ditetapkan oleh Allah.
Tanpa mengikut sertakan ikhtiar manusia.
Dan itu tidak bisa dirubah.
Kita lahir dari orang tua siapa.
Itu adalah sesuatu yang telah Allah takdirkan.
Dan kita tidak diikut sertakan untuk ikhtiar.
Dalam menentukan hal tersebut.
Jadi mutlak ya.
Ada yang kedua takdir mu'allaq gitu ya.
Segala sesuatu yang ditentukan oleh Allah.
Tapi mengikut sertakan ikhtiar manusia.
Untuk menghadirkan ketentuan tersebut.
Dalam menentukan jodoh.
Tentu melibatkan ikhtiar kita.
Dalam proses ta'aruf.
Untuk mendapatkan jodoh tersebut.
Maka bekerja itu adalah pilihan dari setiap pekerjaan yang kita pilih.
Nah, jika ada pertanyaan.
Apakah takdir itu bisa
Apakah doa bisa merubah takdir?
Jawabannya tentu bisa.
Salah satunya adalah takdir mu'alak itu.
Yang bisa dirubah dengan ikhtiar kita.
Maka saya sering kali menggarisbawahi.
Jangan memisahkan antara ikhtiar dengan doa.
Akan semakin kuat jika ada doa di dalamnya.
Dan doa itu adalah bagian daripada ikhtiar.
Kata para ulama.
Tidak disebut ikhtiar.
Jika tidak melibatkan doa.
Dan tidak juga bisa dikatakan doa yang sempurna.
Jika tanpa ada pembuktian ikhtiar.
Maka ikhtiar dan doa adalah dua kesatuan yang harus saling menguatkan.
Sebagaimana di dalam Al-Quran.
Misalnya kita menemukan Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa 'allaisa lil insani illa.
Dan Allah tidak memberikan sesuatu kepada manusia.
Kecuali sesuai dengan apa yang diusahakannya.
Nah, ketika bicara usaha.
maka ada usaha yang berbeda dengan usaha yang diusahakannya
Yang sifatnya dunia.
Terkait dengan fisik yang kita hadirkan.
Tentu ada usia usaha yang sifatnya langit.
Makanya Allah itu mencintai orang yang banyak doa.
Sebagaimana kita bisa lihat di surat Al-Baqarah ayat 186.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
Dan apabila mereka bertanya tentangku.
Katakan kepada mereka.
Aku ini dekat.
Dan Allah akan mengijabah.
Atau menjawab setiap hambanya yang berdoa kepada Allah.
Yakin kepadaku, beriman kepadaku.
Agar engkau mendapatkan petunjuk.
Nah, maka doa adalah bagian dari ikhtiar.
Sehingga pada akhirnya nanti Allah bisa menentukan.
Kebaikan untuk kita.
Yang sedang punya keinginan, punya harapan.
Semakin benar engkau menginginkan keinginan tersebut.
Jika engkau semakin melazimkan doamu kepada Allah.
Apakah doa bisa merubah takdir? Ya.
Bahkan boleh jadi.
Doa itu bisa lebih duluan daripada takdir yang bisa kita dapatkan.
Mbak Mila ditakdirkan izin ya.
Akan mengalami musibah misalnya.
Akan mengalami celaka gitu.
Tapi karena ada doa yang kita kuatkan.
Itu bisa jadi menghalangi.
Mbak Mila dari kecelakaan yang akan terjadi.
Di zaman Nabi Musa alaihissalam.
Ada seorang perempuan yang pernah.
Istilahnya minta apa ya?
Minta doalah kepada Nabi Musa.
Tapi singkat cerita Nabi Musa alaihissalam itu.
Naik ke langit kemudian melihat.
Takdir perempuan tuh gak akan punya anak gitu.
Maka Nabi Musa ketika ditanya.
Untuk didoakan punya anak hanya.
Dan kemudian hanya berdiam saja.
Tanda tidak ingin mengecewakan hati si perempuan tersebut.
Nah, singkat cerita beberapa tahun.
Si perempuan itu datang lagi dengan membawa seorang anak.
Maka Nabi Musa bertanya.
Perempuan itu jawab.
Wahai Nabi Musa, terima kasih ya.
Karena doamu yang telah engkau lapatkan.
Akhirnya aku punya anak.
Nabi Musa merasa.
Perasaan aku nggak doain dia karena aku.

Tidak akan punya anak.
Ketika ditanya siapa ini?
Nabi Musa merasa bahwa.
Perasaan di catatan takdirnya.
Perempuan ini gak punya anak.
Maka kemudian Nabi Musa mengadu kepada Allah.
Kan di antara nabi yang bisa bicara dengan Allah itu kan Nabi Musa.
Maka bertanya, ini kenapa kok bisa?
Dia punya anak karena doa yang dia panjatkan.
Dan terus langitkan kepada Allah.
Sehingga Allah merubah.
untuk memberikan kepadanya kepada nabi musa
Untuk memberikan kebaikan kepada orang tersebut.
Ini sebenarnya poin bagi kita.
Untuk tidak pernah menyerah dengan segala apa yang kita minta sama Allah.
Jika doamu belum dikabulkan di waktu yang cepat.
Maka yakinlah Allah akan mengabulkan di waktu yang tepat.
Bukan tentang cepat.
Tapi tentang tepat.
Dan kalau Ahilman selalu bilang begini.
Allah itu selalu punya cara.
Bagaimana cara mengabulkan doa doa kita.
Doa aku gak terkabul.
Boleh jadi bukan tidak terkabul ya.
Tapi Allah mengalihkan dengan.
Dengan hasil yang Allah lebih tahu.
Mana yang terbaik untuk kita.
Yang pertama yes.
Yang kedua no.
Yang ketiga wage.
Yes, Allah berikan sesuatu yang kita mau. Langsung.
No, Allah gantikan dengan sesuatu yang lebih baik.
Dalam pandangan Allah.
Wait, tunggu. Allah akan berikan di waktu yang tepat.
Nah, ini menguatkan kepada kita.
Agar tidak pernah putus untuk berdoa.
Jangan pernah berhenti berdoa.
Dan jangan pernah berdoa untuk berhenti.
Karena semuanya akan ada kebaikan.
Dari setiap ketentuan yang Allah hadirkan.
Yang nyesek itu adalah.
Udah mah gak doa.
Dapat ketentuannya yang kurang baik.
Jadi lebih nyesek.
Kalaupun kita udah berdoa.
Tapi hasilnya misalnya nggak sesuai dengan harapan kita.
Gak jadi masalah.
Karena yang paling penting bagi kita kan dapat pahala dari Allah.
Dengan doa doa kita.
Maka kadang kalau ada pertanyaan.
Kenapa doa kita belum dikabulkan?
Boleh jadi Allah masih merindukanmu untuk terus berdoa kepada Allah. Karena.
Begitu banyak orang yang udah doa.
Dan dikabulkan, gak doa lagi.
Makanya kata.
Perkataannya bagus sekali.
Ketika aku berdoa dan doaku dikabulkan.
Tapi saat aku berdoa dan doaku belum dikabulkan.
Aku lebih bahagia.
Jadi kalau dikabulkan bahagia.
Kalau belum dikabulkan lebih bahagia.
Kata Imam Ali, ketika doaku dikabulkan.
Berarti Allah memberi apa yang aku mau.
Tapi saat doaku belum dikabulkan.
Berarti Allah memberi apa yang Allah mau.
Oh, ya Allah.
Dalam perkataan yang lain.
Aku tidak gelisah ketika doaku belum dikabulkan.
Aku lebih takut.
Ketika Allah tidak memberikan kesempatan lagi kepadaku untuk berdoa.
Orang itu jadi gak doa lagi kalau udah dikabulkan.
Makanya kadang-kadang Allah menunda pengabulan doanya.
Karena ingin melihat hambaku terus berdoa.
Bahkan luar biasa Mbak Mila.
Ada satu riwayat yang menyebutkan begini.
Ada seseorang yang ketika nanti di akhirat mereka kaget.
Karena mendapatkan surga yang VVIP.
Dia tuh bingung.
Perasaan amalan amalannya gak ada yang istimewa gitu.
Sehingga bisa mengantarkan dia kepada surga yang VVIP.
Maka ketika itu ditanyakanlah.
Ya Allah, amalan apa yang membuat aku sampai di surga yang seperti ini?
Karena doa doamu yang belum sempat aku kabulkan di dunia.
Jadi ternyata doa-doa yang belum sempat dikabulkan itu.
Itu akan diakumulasi.
Sampai nanti kita kembali kepada Allah.
Dan Allah berikan balasannya ketika di akhirat.
Dan balasannya di akhirat gitu.
Itu kan di luar apa yang pernah terbesit dalam benak.
Ya Allah, kenapa engkau tidak mengabulkan?
Padahal Allah punya cara.
Kapan dan seperti apa balasan terbaik?
Untuk setiap doa doa kamu yang.
Kamu langitkan ke Allah tapi Allah belum balas.
Maka tidak ada yang sia-sia dengan doa.
Makanya sering Ahilman sampaikan.
Kalau kamu mau menangis.
Menangislah di hadapan Allah.
Karena di saat itulah air matamu tidak akan sia-sia ketika tumpah.
Dan ketika engkau mau curhat.
Curhatlah sama Allah.
karena di saat itulah engkau tidak akan menangis di hadapan allah

karena di saat itulah engkau tidak akan sia sia mengeluarkan curhatanmu kepada allah

Doa bisa merubah takdir.
Dan jangan pernah takut melangitkan doamu kepada Allah.
Karena Allah tahu mana yang terbaik untuk kita.
Masya Allah, bicara doa tuh rasanya.
Maksudnya setiap dari kita itu pasti punya pengalaman sendiri ya, Ahilman ya.
Dan kalau kita mau jujur.
Coba deh kita tanya mungkin sama diri kita sendiri.
Kita pernah nggak sih kecewa kepada Allah?
Pastilah, pernah kan?
Tapi sebenarnya kalau kita mau mengambil hikmah.
Allah tuh sedang menyiapkan yang terbaik.
Dan itu terjadi, Ahilman, dalam hidup kita ya.
Betul, bahkan mohon izin Mbak Mila.
Kalau kita kaitkan ya.
Antara sesuatu yang kita minta.
Dan belum Allah kabulkan.
Dengan sesuatu yang tanpa kita minta.
Tapi Allah udah kasih.
Coba lebih banyak mana?
Yang Allah kasih, tapi kita nggak minta gitu loh sebenarnya. Kita Masya Allah.
Kita gak pernah minta tapi Allah kasih.
Dan itu jauh lebih banyak sebenarnya.
Daripada apa yang kita minta dan belum Allah kasih.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Apa yang membuat kita masih berat untuk berdoa?
Padahal Allah tuh pengen sekali.
Lihat hambanya yang berdoa.
Maka Allah dalam nama asmanya disebutkan.
Aku tuh menjawab setiap doa-doamu.
Maka jangan pernah mengira ketika engkau berdoa Allah tidak menjawab.
Tapi kadang jawaban Allah gak pernah kita bayangkan dan kita pahami gitu.
Ya doa saja.
Ya hasilnya Allah yang menentukan.
Maka nanti dalam perspektif lain.
Kita pahami apa itu doa.
Itu meminta, bukan mendikte.
Karena kebanyakan kita itu mendikte.
Dan kita tuh seakan akan merasa lebih tahu gitu loh.
Apa yang kita.
Apa yang kita minta seakan akan itu yang harus terjadi.
Allah lebih tahu.
Makanya dalam doa selalu selipkan bahwa.
Ya Allah, hamba meminta yang terbaik dalam pandanganmu.
Karena barangkali pandangan hamba itu terbatas.
Tapi pandanganmu itu jauh lebih luas ya Allah.
Nah, itu penting untuk dihadirkan.
Rasa-rasanya harus butuh satu episode kayaknya.
Kita harus jeda dulu, Ahilman.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan dalam episode Ustadz Menjawab. Ahilman, berbicara soal doa nih.
Rasanya masih ada yang ganjel. Jadi gini, sebenarnya syarat doa itu bisa diterima itu apa?

Setidaknya ada empat hal.
Yang perlu kita perhatikan dalam doa.
Agar doa kita.
Diterima oleh Allah dan dikabulkan.
Oleh Allah. Yang pertama ikhlas.
Yang kedua yakin.
Jadi keyakinan kita.
Dengan doa yang kita panjatkan itu.
Besarnya Allah mengabulkan doa kita.
Dan Allah hanya akan mengabulkan.
Doa hambanya yang yakin kepada Allah.
Kenapa ini digarisbawahi?
Karena banyak orang doa tapi nggak yakin. Nah, itu.
Jadi istilahnya kalau dalam bahasa.
Konteks lain itu namanya lip sync.
Oke. Ya, jadi Sekedar. Sekedar doa.
Mengucapkan tapi tidak ada keyakinan.
Di dalam hatinya. Satu, ikhlas.
Dua, yakin. Yang ketiga, perhatikan.
Adab dalam berdoa.
Maka dalam doa kan ada adab adabnya.
Ada prosesnya, ada waktunya.
Ada tempatnya. Nah, ini bisa.
Diperhatikan oleh kita. Semakin kita.
Memperhatikan adab-adab dalam berdoa.
Cepatlah juga doa itu.
Dikabulkan. Nah, yang keempat tentu.
Doa itu harus dibuktikan dengan.
Amal perbuatan. Maka dalam ayat.
Yang tadi Ahilman bacakan Al-Baqarah 186.

Allah akan menjawab setiap doamu.
Ikuti perintahku dan beriman.
Makin kita membuktikan amal.
Yang mengundang kebaikan Allah.
Dalam hidup kita, maka semakin.
Bercepatlah doa itu dikabulkan.
Ya sholat, sedekah, infak.
Puasa, baca Quran.
Silaturahim. Nah, itu adalah bagian.
Percepatan dari doa yang kita inginkan.
Nah, baru nanti yang terakhir adalah husnuzon.
Kepada Allah. Artinya apa pun yang kita
Dapatkan itu adalah yang terbaik.
Dalam pandangan Allah Subhanahu wa Jadi intinya.
Mencari mukanya di depan Allah.
Aja. Iya, benar. Nggak usah ke yang lain-lain ya.
Apalagi ke makhluk gitu ya. Apalagi curhat.
Apalagi doa di sosmed.
Lagi ngetren sekarang kan.
Nggak apa-apa sih sebenarnya. Sebenarnya gimana? Oh ya, itu sekalian deh gitu.
Maksudnya kita banyak melihat mungkin teman-teman kita.
Ada saudara-saudara kita yang.
Kadang-kadang kita juga suka gitu loh.
Ahilman, maksudnya sebenarnya ada tendensi.
Ya pengen doa aja gitu.
Boleh, satu yang pertama ya sebagai.
Sarana untuk mengaminkan doa bersama.
Teman-teman mengaminkan kan jadi bagian yang bisa.
Menguatkan doa tersebut. Tapi.
Dengan catatan adalah jangan sampai kita doa.
Menyinggung atau membuka aib.
Iya, dia doa sih buat suaminya, tapi
Tapi kalau disimpulin, kok kayak membicarakan.
Aib suaminya ya dengan doa-doa tersebut gitu.
Jadi sebaiknya ya ambil.
Doa-doa yang masyhur, doa-doa yang ada.
Di Quran, di hadis, itu sebagai doa.
Bersama gitu. Ya kayak Ahilman misalnya.
Izin Allah ya, Mbak Mila, di sosmed.
Kan rata-rata kalau udah bikin caption di bawah itu ada doa gitu.
Dan itu berharap semua mengaminkan.
Doa yang sama gitu. Jadi tidak jadi persoalan.
Jadi jangan sampai itu menyinggung.
Atau membuka aib orang lain. Iya. Masya Allah.
Ahilman, sudah ada dua pertanyaan.
Tampaknya ini pertanyaannya sebenarnya.
Masih bahasan yang sama, bab toharoh.
Ini pertanyaan yang kedua datang dari Mbak Ririn.
Di Tangerang Selatan. Pertanyaannya begini.
Pak Ustadz, apakah
Boleh kita mandi junub dengan
Menggunakan air panas itu, kemudian.
Pertanyaan ketiga dari Mas Gatot Prasetyo.
Ada di Malang. Pertanyaannya.
Saya punya luka yang menahun dan diperban.
Nah, apakah pada saat bersuci
Perbannya perlu dibuka.
Sedangkan ada obatnya misalnya?
Oke. Gimana? Ahilman? Iya.
Yang pertama kalau air panas jangan ya.
Iya Pak, nanti kepanasan.
Iya bener kan? Malah jadi.
Tambah luka kan. Iya, betul.
Udah mah mandi besar.
Udah mah kotor. Pakai air.
Mendidih jangan sampai ya. Ya, jangan sampai ya.
Jadi yang dimaksud mungkin air hangat. Air hangat.
Kalau bicara diperbolehkan.
Karena tidak ada dalil yang.
Mempergunakan air hangat.
Mandi besar kita atau air junub kita.
Maka tidak jadi persoalan, boleh ya.
Hanya mungkin yang perlu diperhatikan adalah.
Nanti seperti misalnya.
Jumlah kulahan airnya.
Terus juga yang harus dipastikan juga adalah.
Apakah air itu tercampur dengan najis atau tidak gitu.
Nah, selama tidak tercampur dengan najis.
Kemudian jumlahnya juga memenuhi jumlah daripada air yang bisa digunakan untuk bersuci.
Tidak jadi persoalan. Bahkan misalnya mohon maaf.
Kalau air itu habis kita gunakan kemudian bercampur lagi digunakan lagi juga tidak jadi persoalan.
Selama masih masuk takaran daripada air yang diperbolehkan untuk bersuci tadi.
Tinggal mungkin yang harus diperhatikan adalah.
Urutan-urutan mandi besarnya.
Mungkin ada yang harus dipastikan lagi nih.
Boleh, Ahilman.
Mila tahu nggak?
Saya tahu, tapi ya takutnya nanti salah ya alasan.
Kalau tidak salah gitu membasuh bagian yang kanan dulu selama tiga kali.
Pertama niat dulu.
Niat dulu ya, jangan lupa.
Pertama niat dulu.
Terus yang kedua nanti seperti biasa mencuci tangan.
Terus yang ketiga mencuci bagian kemaluan.
Terus yang keempat berwudu.
Seperti berwudhu kita mau sholat.
Kemudian yang kelima, ambil air ke dalam sela-sela jari, kemudian menyeka-nyeka ke bagian rambut atau bagian yang paling dalam.
Nah, saya belum tahu ini.
Karena sebenarnya kalau kita bicara mazhab kan macam-macam nih Ahilman ya.
Ini yang umum aja ya. Yang umum.
Nah, terus nanti mengguyur.
Kemudian nanti membersihkan seluruh tubuh, meratakan seluruh tubuh.
Sunnahnya sebelah kanan terlebih dahulu.
Kemudian pindah sebelah kiri.
Ada tujuh lah yang harus diperhatikan.
Kalau nggak ada gayung pakai shower.
Itu lebih biasanya kan karena itu lebih rata ya, Ahilman.
Bisa. Kadang-kadang kalau gayung tuh suka udah keguyur belum ya yang belakang gitu.
Kalau ada shower juga.
Kalau yang punya shower.
Iya, betul. Yang nggak punya shower kan gimana?
Gayung maupun shower sama aja.
Tapi pastikan harus rata. Itu tadi.
Nah, jadi poin-poin itu yang perlu kita pastikan dan kita perhatikan.
Jadi kalau bicara apakah boleh menggunakan air hangat.
Terjawab ya Mbak Ririn ya di Tangerang Selatan.
Oke, untuk Mas Gatot yang punya luka.
Jadi Islam itu kan segala aturannya memudahkan.
Tidak ada sesuatu yang menyulitkan.
Ada bagian yang luka.
Yang apabila terkena air akan semakin parah lukanya.
Maka memang ada beberapa aturan yang bisa diperhatikan.
Luka tuh ada yang terbuka, ada yang tertutup dulu.
Kalau luka hati?
Tutup.
Ini mulai karena seringnya sama Ahilman ya.
Jadi banyak tuh.
Karena luka hati itu luka yang tidak bisa disembuhkan.
Mas Gatot sudah menunggu.
Gini ya, kalau bicara luka.
Jangan pernah berusaha menghilangkannya.
Karena engkau tidak akan pernah bisa menghilangkannya.
Cukup mengobatinya saja. Baik. Ya.
Walaupun kadang bekas luka itu selalu ada.
Dan gak apa-apa.
Justru kalau bekas luka hilang.
Menjadi tidak ada cerminan untuk mendapatkan hikmah di balik luka tersebut.
Maka ini buat yang terluka ya.
Jangan pernah berusaha menghilangkan lukanya.
Cukup membersihkannya saja.
Gantikan dengan orang lain yang bisa menghiasi hati kita.
Benar ini.
Bahasannya mah beda ini ya.
Nah, kembali kepada yang tadi.
Ada dua luka.
Kalau luka terbuka itu.
Masih boleh kena air.
Kepada bagian yang memang.
Menjadi anggota tubuh yang harus kita sucikan.
Kalau memang dengan air itu akan jadi tambah parah.
Maka cukup untuk dibasuh atasnya aja.
Jadi boleh airnya bagian guyur yang luka tadi.
Kalau tambah luka tetap ditempel dikit aja.
Yang penting kena.
Kalau nggak bisa ya udah.
Nah, pilihan terakhirnya ya tayamum. Gitu.
Nah, kalau tertutup.
Sama kayak tadi.
Airnya di bagian atas perban tersebut.
Juga tayamum saja.
Jadi ini bisa mempermudah.
Bagi kita untuk kemudian.
Tidak memaksakan sesuatu yang akan mendatangkan madorot untuk kita.
Ada kaidah usul fikih yang harus kita pahami begini.
Segala sesuatu yang madorot itu.
Akan mengantarkan sesuatu jadi boleh untuk dilakukan.
Jadi misalnya tadi.
Kalau kena air akan jadi tambah parah lukanya.
Maka dalam kaidah kita.
Sesuatu yang akan menambah madarat.
Itu boleh ditinggalkan oleh kita.
Jadi bukan selamanya. Ya.
Selama memang ketika kita.
Meninggalkan itu akan ada masakan waktu penyembuhannya.
Jadi nanti kalau udah normal lagi.
Ya udah sehat lagi.
atau bekas luka
Bekas luka. Bekas luka nggak bisa ya.
Ih, Anda males.
Tetap harus kembali kepada poin yang tadi.
Jadi Islam itu.
Agama yang memudahkan.
Ambil kemudahan itu.
Jangan menjadikan sesuatu yang memberatkan.
Untuk kita menghadirkan ibadah.
Kadang-kadang ada orang tuh kalau mandi besar tuh.
Ahilman ini masih.
Masih satu.
Besar ya.
Sabunan dulu nih biasanya.
Mungkin sabunan dulu baru kemudian membasuh.
Apa membasuh dulu?
Kemudian baru kita.
Menggunakan sabun gitu.
Kalau bicara urutan yang tadi Ahilman sampaikan.
Itu bisa.
Itu bisa di.
Tartibnya bisa dibulak balik ya.
Tapi kalau bisa.
Yang tadi tuh.
Pertama niatnya dulu.
Kemudian yang kedua.
Setelah itu kemudian.
Setelah ambil wudhu itu.
Kemudian tadi menyeka air.
Ke bagian-bagian dalam.
Atau bagian kulit kita.
Kepala ini tiga kali kan.
Nah, ada yang bertanya.
Kalau kedinginan gimana gitu.
Salah satu alternatifnya.
Pakai air hangat.
Maka menggunakan air hangat.
Ketika kita mandi besar misalnya.
Nah, kalau yang
Kalau enggak ya.
Seperti biasa aja.
Nah, nanti baru.
Baru nanti bisa pakai sabun.
Secara sempurna.
Atau mau dari awal.
Biar lebih bersih juga.
Tidak jadi persoalan.
Ya khawatirnya kan.
tidak ada yang
Ada yang nggak punya sabun.
Jadi sabun itu kan.
Bukan bagian penting.
Kemudian bagian.
Dari mandi besar itu.
Oke, jadi jangan kemudian.
Iya, kadang orang mikirnya.
Harus berbusa-busa gitu.
aku mah kalau nggak ada sabun itu
Harus pakai sabun yang biasa.
Kalau nggak ada sabun tertentu.
Dan dia nggak mandi wajib.
Jangan sampai itu.
Menjadi syarat yang penting banget.
Karena ada yang begitu.
Kalau sampoan gak pakai sampo itu tuh.
Nggak mau Gitu. Nggak bisa.
nggak aku banget
Jago banget.
Nah itu jangan sampai.
Membatasi kita untuk tidak mandi wajib.
Jadi secara dasarnya.
Tinggal nanti kan bumbu bumbunya dimasuk masukin.
Masih kita akan lanjutkan.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini.
Ya pemirsa.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Ustadz Menjawab.
Ahilman, ini ada pertanyaan terakhir.
Ini panjang nih.
Kayaknya pembahasannya juga bakal panjang.
Ini pertanyaan dari Mbak Febinia ya.
Bagaimana pandangan dan nasihat Ustadz terkait orang-orang yang rajin beribadah?
Tetapi masih merendahkan dan melakukan berbagai cara untuk menguasai harta orang lain.
Bahkan keluarga sendiri.
Padahal secara materi mereka sudah memiliki segalanya.
Masih belum selesai.
Lalu bagaimana menyikapi orang yang sering mengungkit-ungkit kebaikan yang pernah ia berikan kepada orang lain?
Yang pertama dulu.
Ini ibadahnya apa dulu nih?
Maksudnya dalam dia memahami konteks ibadah itu apa gitu.
Mungkin ya yang terlihat kali ya.
Mungkin ke masjid.
Baca Quran dan lain sebagainya.
Mungkin terlihat lah.
Ya, hakikatnya ibadah yang kita hadirkan itu mampu menghadirkan akhlak yang baik.
Orang itu makin bertambah ilmunya.
Makin meningkat imannya.
Makin meningkat imannya, makin baik ibadahnya.
Makin baik ibadahnya, makin banyak amalnya.
Makin banyak amalnya, makin indah akhlaknya.
Orang itu makin bertambah ilmu, meningkat iman.
Makin meningkat iman, tambah baik ibadahnya.
Tambah baik ibadahnya, tambah banyak amalnya.
Tambah banyak amalnya, tambah indah akhlaknya.
Jadi artinya kalau ada orang yang rajin ibadah.
Tapi tidak menghadirkan keindahan akhlak.
Berarti ada yang kurang sempurna dari ibadah yang dihadirkan.
Tidak berefek gitu.
Makanya salah satu efek sholat itu apa sih?
Sesungguhnya sholat itu bisa mencegah dirimu dari perbuatan keji dan munkar gitu.
Nah sekarang ketika ada pertanyaan ibadahnya bagus. Nah,
Ini pertanyaan kudu dilurusin dulu.
Bagaimana kita bisa menyimpulkan bagus ibadahnya?
Kalau kemudian dalam akhlaknya tidak dihadirkan kebaikan.
Maka tentu ini menjadi sesuatu yang perlu kita evaluasi.
Karena apalagi urusannya dengan manusia.
Bukankah bacaan sholat di akhir adalah Assalamualaikum?
Assalamualaikum, apa maknanya?
Allah tuh menginginkan setelah kita sholat.
Kita menjadi orang yang menebar keselamatan kepada siapa pun di antara kita.
Eh, kanan kiri maksudnya.
Kanan kanan kiri kan. Nanti nyalah-nyalahin.
Dan ini kan untuk memahami bahwa dalam sholat.
Setelah sholat kita tuh jadi lebih peka kepada orang lain gitu.
Nah ya jangan sampai kemudian dia zolim sama orang.
Jangan sampai dia mengambil hak orang.
Bahkan Nabi memberikan peringatan kepada kita.
Tentang satu golongan yang namanya muflis itu kan.
Orang yang bangkrut.
Siapa orang yang bangkrut itu?
Ya, orang yang ketika nanti hari kiamat.
Dia membawa pahala sholatnya.
Membawa pahala baca Qurannya.
Membawa semua pahala kebaikan.
Tapi di belakang dia ada orang yang mengadu kepada Allah.
Tentang kelakuan yang dia lakukan kepada dirinya.
Pernah mengambil haknya.
Maka orang yang diambil haknya itu menuntut kepada Allah.
Untuk menyerahkan amalan-amalan yang pahala baik dia itu.
Untuk diberikan kepada dia kan.
Terimalah amal sholatnya.
Terimalah amal puasanya.
Berikan kepada saya.
Untuk menggantikan kedoliman yang pernah dia lakukan.
Jadi kalau kita simpulkan apa?
Ya sia-sia berarti.
Ahilman selalu bilang bahwa.
Ketika kita punya urusan dengan manusia yang lain.
Di dunia selesaikan.
Termasuk hutang piutang.
Termasuk kalau kita ada sangkutan A, B, C dan selanjutnya gitu.
Nah, ini jangan sampai.
Jadi membatasi gitu loh.
Kebaikan-kebaikan yang Allah akan berikan.
Ya, kalau kita kembali kepada poin yang tadi.
Sayang aja ibadahnya, Mbak Mila.
Dia tidak mendapatkan apa-apa.
Karena pada akhirnya.
Apa yang dihadirkan dari amalannya.
Akan dipindahkan kepada orang yang dizolimi.
Dapetnya capek doang kali ya.
Jangan sampailah kita ibadah.
Tapi melupakan hubungan kita dengan manusia.
Seseorang yang mampu menjaga hubungannya dengan Allah.
Pasti dia mampu menjaga hubungannya dengan manusia.
Karena ketika dia menyakiti.
Perasaan manusia atau menyakiti hati manusia.
Ya berarti dia juga menyakiti Allah.
Dan berarti dia juga tidak memenuhi bagaimana.
Kebaikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya, bahkan disebutkan dalam keterangan lain kan.
Tidak disebut bersyukur kepada Allah.
Kalau kamu tidak berterima kasih kepada manusia.
Di dalam agama ini.
Penjagaan terhadap harga diri manusia itu sangat sangat di.
Masya Allah ya.
Ada lima penjagaan yang perlu kita pastikan kan.
Lima penjagaan. Ya.
Yang pertama ada.
Yang kedua deh.
Menjaga diri kita.
Jadi itu tuh semua.
Bagian dalam diri kita aja.
Yang lima tadi.
Menyangkut lima orang lain.
Lima hal pada orang lain.
Allah ya Rabb.
Ya, jangan sampai merendahkan.
Hak orang lain.
Hak orang lain.
Harta orang lain.
Diri orang lain.
Termasuk ya tadi.
Keturunan orang lain.
Segala sesuatu yang akan menghancurkan penjagaan itu.
Hubungan keturunan orang lain kan.
Itu akan mengganggu.
Kenapa kita diperintahkan belajar?
Karena menjaga akal.
Kalau kita nggak belajar.
Akal kita gak akan terjaga.
Ya, kenapa kita harus melindungi diri dengan makan?
Kalau nggak makan kita akan.
Tidak akan bisa punya energi misalnya.
Ibadah segala macam.
Kalau ada seseorang yang ibadahnya rajin dalam tanda kutip.
Tapi tidak berdampak pada keindahan akhlak dalam dirinya.
Maka boleh jadi tidak sempurna imannya.
Siapakah orang yang paling sempurna imannya?
Yang paling indah akhlaknya.
Yang paling indah akhlaknya ya.
Jadi parameternya tuh dari situ sebenarnya kelihatan.
Habis perintah sholat.
Nextnya adalah perintah untuk berbuat baik kepada sesama.
Misal dalam ayat lain.
Innalladzina yatluna kitaballah.
Kan gitu.
Sesungguhnya orang-orang yang bertilawah Quran.
Yang mendirikan sholat.
Dan berinfak kepada orang lain dengan rezeki yang diberikannya.
Baik terang-terangan ataupun sembunyi-sembunyi.
Jadi ini kaitan kepada kita Mbak Mila bahwa pentingnya menjaga diri manusia yang lain.
Dan bagaimana kalau kita sering mengungkit-ungkit kebaikan?
Jangan sampai mengungkit-ungkit kebaikan gitu.
Ya jangankan mengungkit kebaikan kita kepada orang lain.
Seorang istri mengungkit-ungkit.
Dan ngungkit-ngungkit keburukan suaminya itu juga nggak boleh.
Maka di antara sifat istri yang harus dihindari apa?
Seorang istri yang suka mengungkit-ungkit.
Ngungkit kebaikannya dan ngungkit keburukan suaminya.
Nah, sekarang ngungkit-ngungkit orang lain.
Suami istri aja nggak boleh, harus dijaga dengan baik. Nggak boleh.
Maka ada dua hal yang harus kita ingat.
Dan ada dua hal yang harus kita lupakan.
Hal yang harus kita ingat.
Kebaikan orang lain kepada kita.
Dan keburukan kita kepada orang lain.
Dua hal yang harus kita lupakan.
Kebaikan kita kepada orang lain.
Dan keburukan orang lain kepada kita.
Wah, keburukan orang lain kepada kita itu luar biasa.
Itu di situ letak perjuangannya tuh sebenarnya.
ahilman masya allah
Ahilman, ini menarik sekali.
Tapi kita harus berpisah.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.